Kepala Badan Narkotika Nasional Komjen Polisi Budi Waseso.
Menyindir peran Badan Pengawasan Obat dan Makanan.
Menyusul temuan dua pabrik besar pembuatan pil PCC di Semarang dan Solo.
Hari Minggu kemarin, Buwas mengancam akan menindak tegas.
Bila ditemukan aparat yang terlibat dalam jaringan pembuatan pil PCC.
Khususnya terkait peredaran bahan baku.
Yakni paracetamol, kafein, dan karisoprodol.
Digerebeknya dua rumah di Semarang dan Solo.
Yang menjadi pabrik pembuatan pil PCC.
Membuat Kepala BNN Komjen Polisi Budi Waseso geram.
Pasalnya, dua pabrik yang digerebek BNN pada minggu kemarin ini.
Tergolong berskala besar karena kapasitas produksinya.
Mencapai 4 juta butir per hari.
Buas menduga ada kelengahan dalam pengawasan distribusi bahan baku obat.
Yang digunakan untuk membuat pil PCC.
Yakni paracetamol, kafein, dan karisoprodol.
Pengawasan itu seharusnya menjadi tanggung jawab.
Badan Pengawas Obat dan Makanan atau Badan POM.
Pihak BNN akan mendalami penyidikan terhadap 11 orang yang ditangkap.
Mereka adalah 9 karyawan dan 2 pemilik usaha.
BNN mengancam akan memproses hukum apabila ada oknum petugas.
Yang terlibat dalam jaringan ini.
Kejahatan pil PCC ini sendiri seharusnya bisa dimasukkan.
Ke dalam undang-undang pidana.
Karena efek dari pil PCC tersebut tak ubahnya narkoba.
Kepala Balai POM Semarang,
Woro Pujihastuti mengatakan izin produksi dan izin edar pil PCC.
Atau Carnophen buatan PT Zenith Pharmaceutical di Semarang ini.
Telah dicabut sejak 2013.
Namun, oleh pihak tak bertanggung jawab.
Pil ini diproduksi dan distribusikan secara ilegal.
Daerah sasaran penjualannya adalah Kalimantan dan Sumatera.
Untuk PCC itu sebetulnya sejak
2013 itu karena sering disalahgunakan.
Kemudian juga efek sampingnya.
Itu sudah dicabut izin edarnya, Pak.
Jadi kalau sekarang masih diproduksi.
Itu berarti produknya ilegal.
Dari pengakuan tersangka,
Distribusi pil PCC terhadap beberapa orang yang dijadikan agen dilakukan selama seminggu sekali.
Untuk satu kali pengiriman,
Setiap agen dipasok 1 sampai 2 juta butir pil PCR.
Sisi.
Iya, jadi semuanya borongan.
Ada yang cetak, ada yang susuk.
Berarti ada mesinnya lagi tuh.
Nggak punya, nggak punya.
Dia beli yang baru apa?
Sama bubuk itu.
Kuning itu? Iya.
Waktu itu mau pindahan Rudi ke Balaraja itu.
Dalam peredarannya, pil PCC dijual seharga Rp3.000 sampai Rp5.000 kepada masyarakat.
Mengkonsumsi pil ini harus dengan menggunakan resep dokter.
Pil PCC biasa dikonsumsi untuk penghilang rasa sakit.
Namun, penyalahgunaan obat ini bisa menyebabkan halusinasi.
Dan tak sadarkan diri bagi yang mengkonsumsinya.
Damar Sinuko, Semarang.